Tapi tetap suasananya di kuburan.
Berlokasi di tempat pemakaman umum Panaikang, Panakukang,
Kalau jam segini enggak sih ya.
Kalau malam itu yang beda lagi.
Kok buka toko di dekat makam?
Jadi berani tidak mencicipi es teler dengan suasana seperti ini?